Kita ke kasus korupsi dalam sidang kasus korupsi ex-Mentan Syahrul Yasin Limpo.
Biduan Nayunda Nabila Nizrinah bersaksi di persidangan kemarin.
Ia diperiksa bersama dengan tiga orang lainnya.
Nayunda mengungkap awal mula perkenalan dan percakapan dirinya dengan Syahrul Yasin Limpo.
Melalui Muhammad Hatta yang saat itu menjabat Direktur Alat dan Mesin Pertanian.
Direktorat Jenderal Prasarana dan Sarana Kementan.
Nayunda mengaku mendapat bayaran 20 juta rupiah saat nyanyi di Kementan.
Akhirnya dapat undangan dari Kementerian Pertanian.
Itu di kantor kementerian atau di rumah pribadi?
Ada yang di kantor karantina kalau nggak salah itu di Bekasi.
Oke. Oke, so di situ saudara nyanyi.
Pernah ada di rumah pribadi sih, Pak.
Ada yang 20, ada yang 30.
Tapi kebanyakan 20 sih karena.
Tapi kalau lihat di dakwaan berapa itu, Bu?
Itu 50, pernah enggak saudara dibayar 50 sampai 100 juta?
Tidak pernah, Yang Mulia, sama sekali tidak pernah.
Biduan Nayunda juga mengaku menerima barang mewah dari Syahrul Yasin Limpo.
Melalui terdakwa Muhammad Hatta seperti tas merek Balenciaga dan kalung emas.
Ada tas balen juga, Pak.
Pernah diberikan barang saudara oleh Hatta?
Ini pemberian dari siapa atau pribadi dia?
Pemberian dari Pak sel melalui Hatta.
Sumber uang dari mana, tahu enggak saudara?
Apakah itu uang pribadinya Pak Hatta juga, saudara tidak tahu ya?
Yang penting saudara terima barang yang diberikan oleh Atta katanya dari Pak Sel gitu?
Saudara pernah tidak dibelikan kalung emas?
Jadi di tas itu ada, di paper bag itu ada kalungnya juga gitu.
Oh, kalung emas yang diserahkan oleh Muhammad Hatta.
Ke saudara itu di dalam itu sudah ada kalung.
Tidak hanya itu, terungkap juga dalam sidang biduan Nayunda minta untuk dijadikan tenaga honorer Kementan.
Nayunda mengaku tak menjalani proses formal sehingga bisa langsung diterima bekerja.
Berdasarkan kesaksian pegawai Kementan di persidangan,
Biduan Ayunda tiap bulannya mendapat honor 4 juta rupiah lebih, namun terhitung hanya masuk 2 hari dalam setahun.
Honorer tidak ditawarkan, tetapi saya yang meminta.
Saudara yang meminta untuk menjadi tenaga honorer di?
Kementerian Pertanian. Itu saudara sampaikan ke siapa itu?
Awalnya saya sampaikan ke cucunya Pak Syahrul, ke bibi.
Bibi, saudara sampaikan ke Bibi bahwa saudara mau pingin jadi tenaga honorer di kementerian.
Ada sempat, tapi bukan yang formal banget, Pak.
Jadi datang ke kantor Kementerian Pertanian, terus ketemu dengan ibu siapa, dibawa ke ruangan bagian mana, masukin CV.
Dan juga wawancara sebentar, habis itu minggu depannya saya masuk.
Nama biduan Nayunda ini lagi-lagi disebut dalam persidangan.
Salah satu saksi yang juga pegawai protokol dan sekretariat Kementan, Rininta Oktarini, mengungkap
SYL pernah mengirim bunga dan kue ulang tahun ke penyanyi Nayunda Nabila dengan menggunakan uang kementerian.
Tahu. Ya, pernah diminta mengirim bentuk barang, apakah karangan bunga, kue?
Pernah. Siapa yang meminta mengirim itu?
Oh, rumah tangga pimpinan, bukan pangan ya, tanaman pangan.
Nilainya sekitar berapa ini ngirim kue dan bunga buat Nayunda ini?
Saya tidak ingat persis karangan bunga meja dan kue ulang tahun.
Di SPJ kan oleh RTP begitu?
Waktu itu mintanya Pak SYL ngirim kue dan bunga ke Nayunda ini dalam rangka apa? Kok bisa mengirim ke person begitu?
Oh, Nayunda ulang tahun. Baik.